Mantan Ketua Umum Kadin Jawa Timur Lanyalla Mattalitti dituntut hukuman 6 tahun penjara.
Jaksa menuntut hukuman tersebut karena menganggap mantan Ketua Umum PSSI ini bersalah dalam kasus penyalahgunaan dana hibah Kadin Provinsi Jawa Timur.
Dalam persidangan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi, Tipikor Jakarta, jaksa menuntut LaNyalla dengan tuntutan 6 tahun penjara dan denda 500 juta subsidiar 6 bulan penjara.
Jaksa berpendapat bahwa terdakwa LaNyalla terbukti melakukan tindak pidana korupsi secara bersama-sama hingga merugikan negara sebesar 1,1 miliar rupiah.
Menanggapi hal ini, LaNyalla mempertanyakan fakta yang beredar dan ia dengar saat persidangan berlangsung.